Bukan kau tak perlu harta untuk jadi sempurna. Permata indah hanya di dalam jiwa.
Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar.
Udah ikut yuk berdiri. Doanya nanti aja dilanjutin. Udah panjang kok doanya.
Kal, Kal, bangun Kal. Udah iqomah.
Haikal. Eh, Haikal. Bangun, Kal. Haikal. Haikal.
Pak Ustadz. Haikal.
Pakde jangan sedih gitu, Pakde.
Kita harus sabar, harus kuat.
Insya Allah orang yang wafat dalam keadaan sujud itu.
Meninggal dalam keadaan husnul khotimah.
Haikal jangan.
Nafasnya. Nadinya.
Juga berdenyut. Jangan-jangan Haikal cuma
Udah. Ayo.
Aduh. Bangun, bangun, bangun.
saya masih bernafas
Ada apa sih?
Pikir kamu meninggal, Haikal. Aduh, bikin malu Pakde aja.
Kalau kamu meninggal tanggung jawabannya gimana? Baru tidur pada lebay banget.
Udah ketahuan mau sholat, kenapa kamu tidur?
Haikal, karena kamu sudah tertidur.
Mendingan sekarang kamu ambil air wudhu lagi ya.
Eh, tapi awas, awas, tempat duduk jangan ketiduran.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi.
Khusus kepada para santriwan maupun santriwati.
Setelah sholat subuh ini.
Kalian boleh langsung ganti baju silat.
Karena kita akan latihan.
Silat seperti biasa di lapangan.
Sekarang kalian semua boleh bubar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz.
Baru satu malam aja tidur bareng sama saya.
Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Langsung jadi anak soleh.
Jadi santriwan idaman.
Wiridnya dong lihat.
Didikan Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Sobri anak yang soleh.
Biasa aja, Pak De. Iya. Sebentar Ustaz. Oh iya.
Astagfirullahalazim. Kenapa, Ustadz? Ini.
Wirid tapi lagi tidur. Enggak.
Bagaimana kalau Ustadz langsung ke lapangan aja, Anda juga boleh ke dapur, biar Sobri saya ngurus aja ya.
Baik kalau begitu Pak De, Ustadz, saya pamit duluan ya.
Sekalian saya juga ikut, Pak Ustadz.
Jangan lupa titip salam buat zikir yang khusyuk.
Sobri, kamu tuh bikin malu aja.
Udah ngebangga banggain diri.
Didikannya Ustadz Musa yang mulia dasantun malah tidur lagi.
Yang begini nih, mesti dikasih pelajaran nih.
Dari malam sampai subuh.
Subuh sampai matahari terbit masih aja tidur.
Rasain kamu di situ, ha?
Tidur di bawah terik matahari.
Coba, kuat nggak kamu tidur di situ?
Paling tidurnya sambil keringetan.
Nggak tidur mulu.
Rupanya si Sobri itu sering bersih.
Afwan.
Kayaknya tuh Sobri lagi latihan.
Betul tuh kata Ayu.
Nah, mungkin dia itu lagi ngumpulin tenaga dalam.
Eh, kawan-kawan, sini deh.
Ada apa nih? Ada apa?
Eh, tuh lihat si Sobri deh.
Kayaknya nih si Sobri lagi nyari wangsit.
Sekarang kita harus hormat kepada guru yang baru.
Satu, dua, tiga.
Aduh, semua orang merhatiin aku.
Aha, aku punya ide.
Ini dia jurus Sobri Dewa Mabuk.
Lah, bocah ngapa ya?
Ya.
Ini tuh masih pagi.
Kalau mau makan tuh makan makanan.
itu namanya sungguh aneh
Sungguh aneh. Kau Lukman yang sungguh terlalu.
ini udah itu
ini tuh esok
Mau ikut latihan.
Kamu harus pakai.
Seragam silat.
eh apa gitu
Assalamualaikum.
Aduh, es belewa isinya pepaya. Eh, ada Ustazah Aulia.
Itu kayaknya berat banget, biar saya bantu ya.
Oh, nggak usah.
Saya itu laki-laki yang kuat dan saya merupakan seorang pendekar di Kunanta.
Jadi saya harus menolong wanita cantik yang lemah.
Ingin diriku jadi seperti.
Sempurna.
Ustazah, aduh, bilang-bilang mau datang.
Masih ada barang-barang sini, biar saya bawain sini, sini.
Enggak ada, enggak usah, enggak usah, enggak usah. Enggak.
Udah saya angkutin semua.
Perasaan tadi saya pegang buku deh.
Loh, kok udah di situ lagi bukunya?
Saya jadi malu.
Ya, jatuh buku itu menandakan jatuh hati.
Jatuh hati kepada siapa, Ustadz?
Ada di situ sih enggak.
Alhamdulillah saya ngerasa saya nggak pernah sehat ini.
Sebentar ya.